Festival Music Electro Dance tahunan Jakarta Warehouse Project atau DWP kembali digelar pada 9 dan 10 Desember di Jakarta International Expo Kemayoran.
Ya, dan Natya Shina memiliki laporan selengkapnya untuk Anda.
Ribuan penggemar Electro Dance Music atau EDM telah memadati Jakarta International Expo Kemayoran sejak sore hari.
Tatanan panggung yang gemerlap dan deretan musisi internasional ternama menjadi daya tarik event tahunan ini.
Sederet DJ kelas dunia yang memeriahkan DWP 2016 antara lain Valentino Khan, Toki Monsta, Martin Garrix, Hardwell, dan DJ Snake.
Ngelepas penat aja sih, kayak eventnya pas akhir tahun gitu sih.
Pengunjung mancanegara pun tak ingin melewatkan kesempatan untuk mengikuti perhelatan akbar ala Clubbers ini.
Hi girls, where you come from? I'm
From the Netherlands, yeah.
So what do you think about this event? It's

Many people. I don't know. It's really
Cool. Because the best DJ in the world, who is Dutch, Martin Garrix, is coming tonight.

Go. Do you really want to see him? Yeah.
Berbeda dari tahun sebelumnya, di tahun ke-6-nya ini, panggung utama DWP Garuda Land dibangun lebih besar dan spektakuler.
Iya, khususnya untuk Garuda Land Stage, itu panggung utama kita. Kita bring in satu tim, kita bawa satu tim dari Barcelona namanya LEDs Control.
Kan Garuda Land Stage tuh bentuknya seperti burung Garuda ya.
Jadi tahun ini SEPA jauh lebih besar lagi, kita ada sekitar 1.600 panel LED.
Banyak banget. Itu kayak lebih dari dua kali lipat tahun lalu.
Bagi Anda yang baru pertama kali mengikuti event ini, ada beberapa hal yang perlu Anda ketahui.
Pertama, pengunjung dilarang membawa makanan dan minuman sendiri, berikut senjata tajam dan obat terlarang.
Kedua, pengunjung sebaiknya menggunakan peta lokasi karena arena venue yang sangat luas.
Ketiga, kenakanlah pakaian casual, nyaman, dan menyerap keringat.
Agar Anda bisa bergerak sebebas mungkin.